Siang-siang saya ajak Anda untuk bicara soal makanan.
Rasanya yang manis dan juga gurih dengan tekstur yang lembut namun juga renyah.
Membuat banyak orang menyukai makanan yang satu ini, martabak manis.
Peminat yang tak ada habisnya pun menjadi peluang usaha yang menjanjikan bagi para penjajahnya.
Rasanya yang terlalu menggoda untuk ditolak membuat martabak tak pernah kehabisan penggemar.
Baik martabak manis atau martabak telur sama-sama disukai masyarakat Indonesia.
Sebuah kafe yang berada di Jalan Lebak Bulus 1, Jakarta Selatan sejak 19.
Menghadirkan sajian martabak istimewa sebagai salah satu menu andalannya.
Jadi lebih enak, jadi lebih kayak berasa aja variannya.
Terus lebih nendang sih balik lagi.
Terus juga lembut deh martabaknya, terus manis.
Martabak manis atau dalam bahasa aslinya disebut hoklopan.
Diciptakan oleh seorang Hakka atau Kek Bangka dari suku Hoklo.
Arti Hoklopan adalah kue orang Hoklo dan merupakan satu-satunya masakan.
Yang menyertakan nama suku Hoklo pada nama masakannya.
Resep asli martabak manis menggunakan coklat, kacang, wijen, mentega,
Serta susu kental manis yang ditaburi di atas adonan.
Tepung terigu. Ya, kita punya 107 variasi, Kak. Ada mulai dari adonannya, ada pandan, coklat, black chocoing, ada kopi juga.
Sementara itu, sejarah martabak telur di Indonesia bisa ditelusuri dari daerah Lebak Siu.
Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Pada tahun 1930-an, seorang pemuda asal India bernama Abdullah bin Hasan Al-Malibar.
Mulai menjajakan olahan masakan berbahan dasar terigu asal negaranya.
Masakan tersebut dimodifikasi agar lebih cocok.
Cocok dengan selera lidah orang Indonesia.
Ya, sama seperti martabak manis, martabak telur juga mengalami banyak perkembangan.
Seperti martabak telur yang saya pesan ini.
Dia menggunakan keju mozzarella yang biasa ditemukan pada hidangan pizza asal Italia.
Oh, luar biasa.
Meski saat ini telah banyak tempat yang menjual martabak.
Namun pengelola kafe mengaku tidak pernah sepi pembeli.
Menjaga cita rasa adalah hal yang paling penting agar tidak ditinggal pelanggan.
Semua orang bisa buat martabak yang punya keahlian.
Tapi untuk bikin tekstur seperti itu, pasti kita butuh sedikit biaya cost.
Sebagai makanan yang dicintai sepanjang zaman.
Bisnis martabak jika dikelola dengan baik ternyata bisa sama mantapnya dengan rasanya yang membuat ketagihan.
Arya Dita Utama.